Keberadaan Heli Bell 412 milik TNI Angkatan Darat yang hilang sejak Kamis lalu akhirnya menemukan titik terang.
Pemerintah Provinsi Kalimantan Utara telah menyiapkan 4 peti jenazah khusus untuk para prajurit yang gugur dalam tugas.
Pemerintah Kalimantan Utara hanya menyediakan anggaran untuk pembuatan peti jenazah.
Sedangkan untuk bentuk dan spesifikasi akan diserahkan ke pihak TNI.
Berdasarkan pantauan di kamar jenazah RSUD Tarakan,
Juga telah disiapkan tenda untuk persiapan kedatangan jenazah yang diperkirakan akan tiba di Tarakan pada Minggu sore.
Kabar itu katanya sudah ditemukan pada hari ini berdasarkan informasi dari masyarakat di sekitar ditemukannya helikopter tersebut, kemungkinan ada bunyi ledakan, kemungkinan informasinya mungkin tidak ada yang selamat ya. Nah, karena itu saya mengucapkan duka cita yang mendalam dan mendoakan semoga mereka husnul khatimah.